Kita ke informasi selanjutnya.
Seorang tukang pijat berusia 61 tahun di Ponorogo.
Akhirnya bisa menunaikan ibadah haji tahun ini.
Ia berangkat naik haji bersama istrinya setelah menabung selama 7 tahun.
Pasutri ini juga menjalankan ibadah puasa setiap hari.
Demi cita-citanya menuju Tanah Suci.
Di rumah sederhana yang ada di Kertosari,
Kecamatan Babadan, Ponorogo inilah.
Pasutri Sabarudin dan Umpikah tinggal.
Setiap hari bapak berusia 61 tahun ini.
Hanya bekerja memijat orang yang mengeluh capek.
Ataupun merasa nyeri di badan.
Meski hanya berprofesi sebagai tukang pijat.
Namun tahun ini pasangan suami istri ini.
Rencananya akan berangkat ke Tanah Suci.
Ya, berkat keuletan menabung selama 7 tahunlah.
Yang akhirnya membuat pasangan suami.
Istri ini akan berangkat ke Tanah Suci.
Selain gemar menabung, pasangan suami istri ini.
Juga menjalankan ibadah puasa sunnah setiap hari.
Bagi mereka, selain hemat, berpuasa juga.
Untuk mencari pahala dan ridho dari Allah.
Bahkan sampai saat ini pasangan Sabarudin dan Umpika.
Masih sedikit tidak percaya jika akan.
Segera menginjakan kaki di tanah suci.
Sebab penghasilan sebagai tukang pijat tidak menentu.
Terlebih lagi mereka tidak mematok harga.
Untuk memijat atau.
Seikhlasnya saja.
Setiap hari dapat berapa pasien, Pak?
Ya tidak tentu.
Kalau Sabtu Ahad itu ya.
11, 12. Ketika nabung itu ada kendala nggak, Bu?
Ada sempat terkendala.
Uangnya diambil lagi atau gimana?
Diambil lagi untuk beli apa?
Sampai akhirnya keturutan tahun ini.
Rencananya pasangan suami

Akan berangkat ke Tanah Suci.

Tergabung dalam rombongan satu.
Kloter 23 Embarkasi Surabaya.